Ya, Andra, ada lomba panjat pinang yang sering digelar untuk memeriahkan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Tapi di Demak, Jawa Tengah, lomba panjat pinang ini unik.
Lantaran pinang yang dipanjat diganti oleh batang pisang yang digantung.
Selain dari itu, peserta lomba ini adalah ibu-ibu lanjut usia.
Lomba dipenuhi dengan gelak tawa karena tingkah laku orang tua yang memanjat sambil bergoyang pinggul.
Ya, lomba panjat pinang biasanya diikuti kaum lelaki.
Kali ini para ibu lah yang mengikuti lomba panjat pinang di Desa Pulosari, Kecamatan Karangtengah, Demak.
Untuk memudahkan memanjat, pohon pinang diganti dengan batang pisang yang digantung.
Meski sudah berusia lanjut dan berkali-kali terjatuh.
Nenek-nenek ini sangat bersemangat untuk memeriahkan hari kemerdekaan ini.
Selain untuk memeriahkan Hari Kemerdekaan Indonesia yang ke-75,
Lomba dalam rangka menyemarakan kemerdekaan RI ini diharapkan bisa meningkatkan tali silaturahmi.
Dan menanamkan rasa persatuan dan kesatuan sesama warga di desa setempat. Kesulitan apa, Bu? Yang kesulitan listrik.